Warga Malang Selasa pagi menyambut kedatangan para pemain Arema FC.
Usai menyabet gelar juara di turnamen Piala Presiden.
Selain gelar juara, kebanggaan yang diraih Arema juga terasa lengkap.
Dengan dinobatkannya Adam Alis sebagai pemain terbaik Piala Presiden.
Ribuan supporter Aremania langsung menyambut kedatangan rombongan pemain Arema FC.
Di Bandara Abdul Rahman Saleh Malang.
Sambil membawa trofi Piala Presiden, para pemain kemudian diarak menuju Pendopo Agung.
Kemenangan Arema FC ini seakan mengobati kerinduan Aremania terhadap gelar juara.
Hampir di setiap sudut kota, kedatangan pahlawan Singo Edan disambut gegap gempita pendukungnya.
Selain menyabet gelar juara Piala Presiden, pemain muda Arema, Adam Alis,
Juga dinobatkan sebagai pemain terbaik dalam turnamen Piala Presiden.
Gelar itu membuat dirinya semakin termotivasi menghadapi kompetisi Liga 1 April.
Mendatang. Ke depan ya nggak ada sih, kita fokus buat tim kita agar semakin kompak ke depan itu.
Tak hanya pemain, kegembiraan juga dirasakan warga Malang.
Mereka berharap Arema tetap konsisten dan dapat berprestasi di Liga 1 nanti.
Senang sekali karena saya sebagai warga Malang mewakili Aremania bisa mencapai tujuan untuk menjadi juara dan berprestasi terus-menerus untuk.
Arema. Berharap sih semoga ke depannya itu Arema makin berjaya.
Terus makin bisa kayak Singo, terus di kompetisi-kompetisi berikutnya akan selalu juara.
Itulah ceria.
Kesuksesan Arema dalam turnamen Piala Presiden tidak berhenti sampai di sini.
Pelatih akan terus mengevaluasi tim dan menambah pemain agar siap dalam menghadapi kompetisi nanti.